Beraktivitas di luar ruangan pada akhir pekan tentu sangat menyenangkan, apalagi dilakukan bersama-sama dengan teman satu komunitas.
Nah, pernahkah Anda tidur dan bermain sambil bergelantungan?
Kali ini reporter Yaya Saraswati akan mengajak kita bermain bersama komunitas yang mempunyai hobi berhammock ria di daerah Kediri yang indah.
Seperti apa serunya? Berikut liputannya.
Pernah melihat komunitas seperti ini? Ya, di berbagai belahan dunia, para hammockers kian menjamur dan saling adu ekstrim, termasuk di Indonesia. Dan kali ini saya akan bergabung dengan penggemar hammocking dari daerah
Duh, coba lihat deh aksi mereka. Untuk memasang talinya saja rumit, karena mereka harus benar-benar memperhatikan tingkat keamanan dan kenyamanan tali serta hammocknya.
Setelah itu baru deh naik.
Nah, untuk bisa naik ke tingkat paling atas, caranya seperti ini nih.
Ih, serem juga ya.
Bagi yang takut ketinggian, sepertinya harus berpikir 1000 kali nih.
Nah, kalau sudah di
Atas, biasanya mereka suka mencoba berbagai macam gaya hammocking yang pastinya bikin jantung mau copot.
Seperti ini nih.
Oke, kalau tadi sudah lihat gaya para profesional, sekarang giliran saya.
Muka gue tegang. Without you.
Tapi kalau tadi berlatar pegunungan, sekarang kami sudah berpindah tempat dengan latar air terjun Irenggolo
Mulai dari tali pengaman hingga hammock warna-warninya.
Taruh, taruh, taruh, Mas, bentar, bentar, bentar.
Sumpah, ini deg-degan banget.
Untuk pertama kalinya aku hammocking.
Ya ampun, kelihatannya aja gampang ya.
Tapi saat mencobanya, waduh, susah banget.
Jarak antara satu hammock ke hammock yang lainnya cukup jauh.
Belum lagi mengatasi rasa takut yang luar biasa.
Untunglah para hammockers ini baik hati.
Dengan sabar, mereka membantu saya mencapai hammock tertinggi.
Dan ternyata duduk santai di dalam hammock ini benar-benar membuai saya.
Sampai-sampai nih saya nggak mau turun lagi.
Oh, I think that I found myself a cheerleader. This.
Woman is my destiny.
Told me don't worry.
About it no more. She
Ada yang mau mencoba?
Ayo, awalnya sih emang menakutkan.
Tapi sekali mencoba pasti ketagihan.
Percaya deh kata-kata saya.